Penyelenggaraan hari bebas tanpa kendaraan bermotor di Jakarta mendapat tanggapan sejumlah pihak.
Salah satu sorotan disampaikan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Ahmad Yurianto, minggu kemarin terkait protokol kesehatan.
Meskipun hampir sebagian besar masyarakat mengenakan masker, namun banyak yang mengabaikan jaga jarak yang menjadi salah satu aspek dalam adaptasi kebiasaan baru.
Selain itu, beberapa kategori masyarakat seperti anak kecil, ibu hamil, dan lansia juga diimbau tak memasuki area HBTKB.
Saudara-saudara, hari ini kami melakukan pemantauan di beberapa tempat.
Seperti pelaksanaan Car Free Day di Jakarta, masih kita lihat beberapa masyarakat lupa bahwa physical distancing penting.
Ini yang
Kami mohon untuk menjadi evaluasi kita bersama.
Gubernur DKI Jakarta ditemui selepas upacara di Balai Kota Senin pagi mengatakan akan melakukan rapat pada Senin malam untuk mengumpulkan fakta.
Evaluasi akan disampaikan terkait pelaksanaan teknis HBTKB pada minggu depan.
Tapi intinya adalah kita semua ini sedang dalam proses belajar.
Belajar untuk mentaati protokol, belajar untuk mengelola kegiatan.
Dan setiap ada proses, ambil hikmahnya.
Lakukan koreksi, lakukan perbaikan. Begitu kira-kira.
Dalam HBTKB minggu kemarin juga ditemukan 5 orang peserta yang reaktif COVID-19 dalam rapid test massal yang dilakukan Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.